Psikologi forensik adalah terapan dari ilmu psikologi.
Itu secara keilmuan maupun metode-metode pengukurannya, ini sebagai saksi korban, saksi korban maupun Ya, metodenya apa yang digunakan dan apa hasil pemeriksaan? ya, Ini memang mempengaruhi bagaimana pertimbangan-pertimbangan keputusan sejak diberi kepercayaan sebagai kepala rumah tangga, metode pengukurannya ini sebagai saksi korban, saksi korban maupun Metodenya apa yang digunakan dan mempengaruhi bagaimana pertimbangan-pertimbangan keputusan sejak diberi kepercayaan sebagai kepala rumah tangga. Baik. Keputusan. Nah, yang
Terjadi pada Ibu Pece berdasarkan teori ini lebih sesuai dengan respon yang kontrol.
Jadi seolah tidak ada emosi apa-apa, seolah-olah tidak terjadi apa-apa.
Itu merupakan satu bentuk defense mekanisme untuk bisa tetap tegar.
Nah, kontrol ini bisa terjadi apabila dia memiliki support system.
Yang cukup baik.
Pada Ibu PC, Ibu Putri ini memiliki support system yang cukup.
Di saat ada ajudan, ada orang-orang yang cukup bisa diandalkan untuk memberikan pengamanan.
Maka ada keputusan-keputusan dari dirinya sendiri dengan menekan rasa malu, marah, takutnya itu tadi.
Reni yang juga turut dalam tim yang melakukan pemeriksaan psikologi terhadap 30 orang terkait kasus ini.
Menyatakan bahwa keterangan Putri Candrawathi adalah kredibel alias dapat dipercaya.
Di dalam laporan kami ada satu simpulan yang berbunyi.
Bahwa keterangan Ibu Putri Chandrawati terkait dengan peristiwa kekerasan seksual.
Yang dialaminya di Magelang.
Yang menurutnya dialaminya di Magelang.
Itu bersesuaian dengan indikator keterangan yang kredibel.
Nah, bagaimana kami menarik itu?
Kami menyesuaikan dengan proses kredibilitas assessment atau credibility assessment.
Yang mengacu pada Bull dan kawan-kawan 2004 dan Verigin et al.
Dan di dalam risetnya itu ada 7 indikator.
Untuk keterangan yang kredibel atau tidak kredibel.
Pada keterangan Ibu Putri memenuhi ketujuhnya.
Dari Ricky, dari saudara Ricky dan